Berada di ketinggian 560 mdpl dan merupakan desa tertinggi di Kalimantan Selatan. Sambil menggendong kotak suara, rombongan menuju Desa Juhu melewati medan yang cukup berat dan menantang.
Jalan menanjak dan menurun melewati beberapa puncak gunung ini harus ditempuh dengan berjalan kaki karena desa ini belum tersentuh pembangunan.
Mereka juga kerap harus menyeberangi sungai yang penuh dengan bebatuan.
Perjalanan juga harus berhenti sejenak karena kaki petugas yang keram dan lecet.
Tidak jarang mereka juga harus berhenti karena ada lintah yang tiba-tiba menempel dan mengisap darah di kaki.
Rombongan yang terdiri dari petugas KPPS, Polri, dan TNI ini tak kenal lelah meski harus berjalan kaki selama 2 hari 1 malam untuk bisa sampai ke Desa Juhu.
Tim hanya mengandalkan telepon satelit untuk berkomunikasi karena tidak ada akses jaringan komunikasi.
Di desa ini hanya ada satu TPS dengan 123 orang pemilih yang masuk dalam DPT.
Para pemilih di desa memberikan suaranya untuk pemilihan Bupati Hulu Sungai Tengah.
Dan pemilihan Gubernur Kalimantan Selatan.
Selama pilkada, pemilih yang ikut berpartisipasi memberikan suaranya sebanyak 109 suara.
Selain Desa Juhu, rombongan lainnya juga menempuh perjalanan yang sama beratnya menuju desa-desa Aing Bantai yang juga berada di kawasan lereng Pegunungan Meratus.
Perjalanan ini juga harus ditempuh dengan berjalan kaki selama 2 hari 1 malam.
Medannya pun tak kalah menantang.
Hutan belantara dengan jalan terjal dan licin harus dilalui petugas.
Beruntung perjalanan pulang menuju Kecamatan Batang Alai Timur sesuai pencoblosan tidak ada hujan.
Sehingga rombongan bisa terus berjalan agar surat suara yang mereka bawa ini bisa cepat diterima dan dihitung petugas di kecamatan.
Di Desa Aing Bantai ini ada dua TPS dengan jumlah pemilih sebanyak 114 orang pemilih.
Meski terletak jauh di pedalaman,
Pelaksanaan pilkada di TPS kedua desa ini tetap dengan menjalankan protokol kesehatan.
Desa Juhu dan Desa Aing Bantai dihuni oleh masyarakat Dayak Pegunungan Meratus.
Semua akses ke desa hanya bisa ditempuh dengan berjalan kaki melewati jalan setapak melintasi berbagai puncak dalam kawasan pegunungan.
Nani Kayati, CNN Indonesia.